Kiprah 46 tahun Partai Persatuan Pembangunan dalam membangun sebuah organisasi dan negeri.
Tidak lepas dari dukungan keluarga.
Inilah saya kira tugas besar kita dalam merawat persatuan, merawat kerukunan, merawat persaudaraan kita.
Jangan lewatkan Harlah ke-46 Partai Persatuan Pembangunan, membangun keluarga, membangun bangsa.
Malam ini jam 8.30 di Trans TV dan CNN Indonesia di Transvision.